Sendirian di rumah. Maksud Bapak? Apa kamu yakin akan kesetiaannya? Kenapa tidak? Kami kan saling
Kamu tahu kalau kalian saling mencintai. Kami saling.
Percaya, saling terbuka, dan berterus terang. Saling percaya, saling terbuka, dan terus terang. Bagaimana?
Kalau kamu mendapatkan suami kamu sedang berselingkuh, apa yang kamu perbuat?
nanti dulu mas
Sama Mama. Ah, Papa bisa aja. Yuk. Tadi Mama sedang
gimana mau cepat cepat punya anak
lagian kami kan masih muda mas
Soal rumah kalian tidak usah pikirkan.
Anak merupakan berkat utama dalam rumah tangga.
Rumah itu akan menjadi milik kalian.
Dalam wasiatku sudah kubuat demikian.
Sehingga kalau aku mati nanti,
Tidak seorang pun yang dapat mengganggu gugat kalian.
Saya sangat terharu.
Mas selalu memikirkan
Aku.
saya juga sedang berharap
Jauh.
Tapi ibumu ibu susuku.
Jadi anggaplah rumah itu sebagai tanda terima kasihku kepada ibumu.
Kalian rapi betul.
Mau ada acara ke mana?
Kami punya rencana.
Sehabis dari sini, kami ingin weekend ke puncak.
Ya kan, Ma?
Samad. Saya Danuri. Ada yang
Menginap di situ? Tidak ada.
Kantor juga tidak memesan.
Adik saya akan berweekend di situ.
Dan persiapkan semua keperluannya.
Kalian berlibur di sana saja.
Sedikit di atas Cisarua.
Terima kasih, Mas.
Mama udah siap?
Sebentar lagi, Pak.
Kalau mama udah siap, kita sarapan.
Pak Somad, ini sarapannya banyak sekali.
Tuan Danuri yang menyuruhnya, Pak.